Mano mau pergi dulu ya, Bu.
Loh, mau ke mana kamu?
Mau ketemu Mas Riko, Bu?
Masya Allah, Mano.
Kamu gak pantas ketemu berduaan.
Riko sudah bukan muhrim kamu lagi, sayang.
Kamu kok masih berhubungan sama Riko?
Kok susah sih tumben angkot.
Nggak ada yang lewat lagi.
Emang ada berapa orang sih yang namanya Reski ini di Jakarta?
Kok kebetulannya kamu terus ketemu?
Kamu itu sudah keseringan nganter ibu.
Ibu jadi nggak enak hati ah.
Ibu akan lebih nggak enak.
Kalau ternyata ibu yang menyebabkan macet semua di belakang tuh.
Nak, kamu tuh bikin ibu nggak bisa nolak.
Kalau nggak percuma aku jadi supir taksi dong, Bu.
Mungkin kamu sekarang sudah jadi menantu ibu, nak.
Ya, maksudnya ibu sekarang baru sadar dan tahu.
Laki-laki yang dimaksud oleh Mano itu ya kamu.
Kamu nggak usah.
Nyari-nyari alasan atau ngeles lah.
Kan udah ada peribahasa.
Sepandai-pandainya tupai melompat.
akhirnya jatuh juga
Gak.

Gak usah pikirin.
Insya Allah.
Semuanya akan baik-baik aja.
Memang kita nggak pernah tahu.
Apa yang akan terjadi dalam hidup kita, Nak.
Saya jadi ingat pelajaran waktu pengajian dulu, Bu.
Soal nasib dan takdir.
Maksud arah pembicaraanmu apa sih?
Kalau Riko itu akan menjadi suami yang baik untuk Mano.
Dan ayah yang baik juga buat Satria.
Dari mana kamu tahu?
Ya, saya lihat dari semua.
Fakta yang ada, Bu.
Kamu tahu nggak?
Sekarang ini justru laki-laki satu-satunya.
Yang tidak bisa mengawini Mano dan tidak boleh.
Aku harus ketemu kamu sekarang.
Kamu tenang aja dulu ya.
Kamu masih mau kan ketemu aku?
Kok Mas bicara gitu sih?
Ya nggak apa-apa, nggak enak aja.
Ya udah.
Boleh aku ketemu di taman sekarang, sayang?
Mungkin memang Allah menggariskannya seperti
Karena kita nggak pernah tahu apa yang terjadi ke depan.
Nggak ada yang nggak mungkin, Bu.
Termasuk juga kalau ternyata nanti Allah menjodohkan kamu dengan Manu.
Bilang nggak ada yang nggak mungkin kan?
Tabah dari kenyataan yang ada aja. Termasuk fakta-fakta.
Ada kamu di dalamnya.
Ibu boleh tanya nggak, Reski?
Kamu masih cinta sama Mano?
Sudah sampai, Bu.
Oh. Terima kasih ya, Nak.
Pacar gue yang kali ini tuh ya, orangnya udah romantis, ganteng lagi.
Apalagi coba sih yang kurang dari cowok kayak gitu.
Tapi kayaknya gue nggak pernah ngeliat bawa mobil ya.
Ya itu karena dia orangnya tuh down to earth.
Ya maksud gue tuh ya low profile.
Kalian tuh kenapa sih?
Selamat siang, ada yang bisa saya bantu?
Ngapain kamu di...
Mano mau pergi dulu ya, Bu.
Masya Allah, Mano.
Kamu gak pantas ketemu berduaan.
Riko sudah bukan muhrim kamu lagi, sayang.
Kamu kok masih berhubungan sama Riko?
Bu, bercerai bukan artinya putus silaturahmi, kan?
Dia lagi perlu orang untuk bercurhat.
Manoj sama Mas Riko kan tahu aturan.
Kita nggak.
Mungkin buat hal yang enggak-enggak.
Kalau kamu sudah besar nanti.
Kamu harus jadi anak yang soleh.
Anak yang bisa melindungi ibumu.
Dan juga jadi anak yang rendah hati.
Silahkan Tante, lagi diskon loh.
Kamu kok bisa kerja di sini?
Kamu nggak sekolah?
Tapi ini kan udah jam pulang sekolah.
Kenapa kamu kerja di sini, Nanda?
Nanda mau bantu-bantuin Kak Mano aja.
Tolong banget ya, Tante.
Tante malah bangga sekali sama kamu.
Karena kamu bisa membantu.
Saudaranya sedang kesusahan.
Tapi ini nggak mengganggu sekolah kamu, kan?
Enggak kok, Tante.
Nanda selalu kerjanya habis pulang sekolah kok.
Syukurlah kalau gitu.
Kak Mano baik.
Wah, kayaknya ada yang kangen nih sama Kak Mano.
Tante kangen sekali sama Mano.
Kalau gitu kenapa Tante nggak main-main ke rumah aja?
Sekalian ngeliat Satria.
Satria itu sekarang lagi lucu-lucunya loh, Tante.
Insya Allah nanti Tante main ke rumah.
Tante, kalau gitu aku mau permisi kerja dulu ya.
Takut ada supervisor yang datang.
Maaf, Tante jadi gangguin kerja kamu.
Selamat kerja ya, sayang.
Dan kamu jangan lupa kalau kamu lagi perlu sesuatu.
Jangan sungkan-sungkan telepon Tante.
Ya, makasih banyak ya, Tante.
Selamat kerja ya, sayang.
di situ ya tante sudah selesai
Yeah.
benar ya tante
tapi apa yang kak erin
ya dull apa kau
aku bangga dia
Aku kecewa banget sama Mama.
Kenapa dia bisa nyimpen rahasianya selama ini?
Aku ini kan anaknya.
Aku berhaklah tahu siapa ayahku yang sebenarnya.
Mama pasti punya alasan untuk hal ini, Mas.
Ayo cepat keluar.
Katanya kamu menyihir aku jadi manusia.
Ke mana larinya kelinci itu ya?
Aduh, cepet sekali sih.
Aduh, bisa-bisa aku dimarahin sama si Tante Genit lagi.
Kelinci aku di mana?
Bukannya tadi aku taruh di sini.
Aduh, ya ampun.
Jangan-jangan dia kabur.
Aduh, kamu di mana sih, kelinci?
Lagi ngapain sih Nyai Genit di situ ya?
Jelas-jelas dia lagi nyari kelincinya yang hilang.
Kalau begitu kita ambil aja Kristi.
Kita buat mainan aja.
yaudah kita cari kesempatan kita
Wah, kayaknya kalau begini nggak bakalan ketemu.
Mendingan kita berpencar aja ya.
Kamu dan kamu ke sana.
Aku ke sini ya.
Itu juga Tante Genit.
Dia juga lagi nyari apa ya?
Mendingan aku turun aja.
Aku mau tahu mereka sedang cari apa.
Kok kamu bisa tahu nama aku?
Iya, karena aku adalah adikmu, Kiki.
Iya, bawa aku dari sini.
Aku disihir sama Tante Genit.
Anak buahnya Tante Bekicot.
Cepet, Kak, kita pergi dari sini.
Senjata apaan tuh?
Kok diarahkan ke sini?
Oh, itu namanya sengaja pengecil.
Kita dibikin kecil.
Masa kita udah kecil mau dibikin kecil?
Ah, mendingan kita milang aja yuk.
Kita lapor sama Tante Bekicot.
Kok mereka pada hilang?
Aduh, kok kamu jauh-jauh amat sih mainnya?
Kayaknya ada musuh.
Berani bener dia mau ngelawan Nyi Genit.
Cepetan, arahkan kaca pengancil itu ke dia.
Kalian berani main keroyok.
Ambil kipas dalam tasku.
Cepat arahkan ke dia.
Ayo terbang ke laut.
Terbang, terbang ke laut.
Tolong jangan buang Tante ke laut.
Nanti tante dimakan sama ikan hiu.
Kalau nggak akan jahat lagi.
Kalau tante nggak akan jahat lagi.
Tante gak mau jadi penyihir lagi.
Terus apa lagi?
Apa pun deh, Tante.
Pokoknya bakalan nurut.
Apa pun kata Kiki dan Koko.
Tante masuk ya ke dalam kendi.
ikan lah western
Tanti nggak jadi mati.
kalian memang hebat
daudo terbang lagi

Ki, ini.
hah ya aku tiup ya

Mereka berpencar.
hah mereka berpencar
Kanan dulu? Apa yang kiri dulu ya aku tiup ya?
Aduh, jadi bingung nih aku.
Aduh, kok aku ngantuk ya?
Ki, cepat ambillah jimat kebangkitan itu sebelum raksasa itu terbangun.
Mau ke mana kalian?
sampai jumpa di video selanjutnya